Sejumlah abdi dalem Keraton Yogyakarta ikut mengantre saat kick-off vaksinasi booster COVID-19 di Graha Pradipta Bantul.
Mereka tampak menjalani prosedur sama seperti lansia lain.
Sajinem salah satunya.
Dia mengaku lega setelah divaksin booster COVID-19.
Ada dua kelegaan yang dirasakan perempuan 68 tahun ini.
Yaitu lega karena merasa sudah lebih terlindungi secara kesehatan.
Dan lega karena sudah menjalankan perintah dari Keraton Yogyakarta yang diamanatkan padanya.
Disuntik niku wah kaya ngapa lho le nyuntik. Riyin ajrih amargi alatipun kathah, menawi sakmenika mboten ajrih, wong namung sekedhik. Sepindah kaping kalih niku nggih ajrih dalem. Kala mben nak suntikipun vaksin wonten mriki ke satu kedua nggih. Lajeng ketiga niku nggih wonten mriki. Sampun lega, Bu? Sampun, muga-muga donganipun putra-putra sedaya mriki paringi sehat, lancar anggenipun ayan wonten kraton nggih. Suratijo Binangun tak seberuntung Sajinem.
Jauh-jauh dari rumahnya di Kasihan, Bantul, lansia 62 tahun ini gagal mendapatkan suntikan booster.
Meski demikian, Suratijo mengaku tidak kecewa dan akan tetap mengikuti arahan dari petugas.
Saupami vaksin sakmenika dipun suntik, kula nggih nderek mawon.
Ini acara ini sampun ketiga.
Nek sakniki kan urut-urutan ini pun ketiga.
Anak sakniki ning gandengan alat napa-napa niku dereng wonten.
Kapule seminggu malih tindak mriki, kula nggih nderek mawon.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan DIY, Pembayun Setianing Astuti, Suratijo gagal divaksin booster.
Karena sebelumnya ia menggunakan vaksin AstraZeneca.
Nah, untuk yang basicnya atau primernya AstraZeneca, insya Allah minggu depan kita lakukan karena itu bisa pakai Moderna.
Yang platformnya agak beda, tetapi itu heterolog, cuma itu yang direkomendasikan.
Jadi memang yang hari ini 3 hari ke depan ini kita kejar yang Sinovac karena Sinovac jauh lebih banyak.
Ya toh, kalau AstraZeneca kemarin kan terbatas.
Hingga akhir Januari,
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta menargetkan bisa memvaksinasi lebih dari 472 ribu lansia.
Sementara pada awal Februari diharapkan sepertiga warga Yogyakarta sudah divaksin booster COVID-19.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.